Kalau Istana Merdeka sama Istana Negara tahu nggak bedanya? Istana Merdeka mungkin tempat.
Presiden meninggal ya kalau Istana Negara kayaknya tempat penjamuan para tamu negara mungkin.
Ya. Paling taunya Istana Negara di Kebun Raya. Ya, itu aja sih. Itu di mana lokasinya, Mbak? Di Bogor.
Bogor. Kalau Istana Merdeka? Kurang tahu. Menurut saya kalau Istana Merdeka itu yang dekat Monas.
Ya. Kalau Istana Negara yang di Bogor, Kebun Raya Bogor. Oh, kalau perbedaannya sih kurang tahu sih.
Paling bedanya lokasi doang kali ya. Indonesia memiliki 6 istana kepresidenan yang letaknya tersebar di
Beberapa wilayah. Dari 6 istana kepresidenan, ada dua yang paling dikenal, yaitu Istana Merdeka.
Dan Istana Negara.
Yang lokasinya sama-sama berada di Jakarta. Meski sering kali dianggap sama, Istana Merdeka dan Istana
Negara sebenarnya memiliki posisi dan fungsi yang berbeda. Nah, seperti apa sih perbedaannya?
Berdasarkan website resmi Kementerian Sekretariat Negara Republik Indonesia, Istana Negara dan Istana
Merdeka berada dalam satu kawasan Istana Kepresidenan Jakarta dan berada di jantung.
Ibu kota negara. Istana Merdeka terletak di Jalan Medan Merdeka Utara dan menghadap ke Taman Monumen.
Nasional. Sedangkan Istana Negara terletak di Jalan Veteran dengan bangunan menghadap ke Sungai Ciliwung.
Istana Negara membelakangi Istana Merdeka dan dihubungkan oleh halaman tengah. Pada halaman depan
Istana Merdeka ada air mancur dan halaman luas yang kerap digunakan untuk upacara peringatan Hari
Ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia.
Pembangunan Istana Merdeka dilakukan pada tahun 1873 di bawah pemerintahan Gubernur Jenderal Loudon.
Pembangunannya selesai pada 1879 di masa pemerintahan Gubernur Jenderal Johan Willem van
Lansbarhe. Bangunan yang sebelumnya dikenal dengan nama Istana Gambir ini diubah menjadi Istana
Merdeka karena menjadi saksi penandatanganan naskah pengakuan kedaulatan Republik Indonesia Serikat.
Oleh Kerajaan Belanda pada tahun 1949. Selain menjadi lokasi acara peringatan HUT Kemerdekaan RI,
Istana Merdeka juga digunakan untuk penyambutan tamu negara serta kediaman resmi Presiden pertama.
Soekarno, Presiden keempat Abdurrahman Wahid, dan Presiden ketujuh Joko Widodo sebelum pindah ke
Istana Kepresidenan Bogor. Dari faktor arsitektur, Istana Negara memiliki halaman depan yang khas.
Dengan keberadaan patung pemanah, air mancur, dan dua pohon beringin. Istana Negara awalnya dibangun
Pada tahun 1796 oleh seorang warga Belanda dan diambil alih oleh pemerintah Hindia Belanda pada
Tahun 1816. Istana Negara fungsinya lebih difokuskan pada kegiatan resmi kepresidenan, yaitu sebagai
Kantor Presiden RI. Selain itu, Istana Negara juga memiliki fungsi untuk acara jamuan makan kenegaraan.
Pelantikan menteri dan pejabat setingkat menteri, pembukaan musyawarah dan rapat kerja nasional.
Nah, sudah tahu kan perbedaan Istana Merdeka dan Istana Negara? Jangan sampai salah ya.
Tika Beremau, Indra Raharja, Jakarta.